Ribuan mahasiswa dari 26 organisasi berbeda Senin siang berunjuk rasa di depan gedung DPRD Kota Malang, Jawa Timur.
Mereka menyerukan berbagai tuntutan, di antaranya pencabutan Undang-Undang KPK dan menolak RUU KUHP.
Mereka juga menyatakan mosi tidak percaya kepada DPR lantaran menganggap DPR dihuni oleh para politisi penipu.
Aksi yang dimulai sejak pukul 9 pagi ini menutup Jalan Tugu Kota Malang, Jawa Timur.
Mereka juga membentangkan berbagai spanduk di pagar gedung DPRD Kota Malang.
Beberapa tuntutan yang disampaikan mahasiswa di antaranya adalah pencabutan Undang-Undang KPK.
Mereka menilai undang-undang ini hanya melemahkan posisi KPK dalam memberantas korupsi.
Tuntutan lain yang disampaikan yakni pencabutan Undang-Undang Sumber Daya Air, RUU KUHP, RUU Ketenagakerjaan, RUU Pertahanan, dan RUU Pemasyarakatan.
Para pendemo juga meminta segera disahkan RUU penghapusan kekerasan seksual.
RUU Perlindungan Pekerja Rumah Tangga, dan RUU Masyarakat Adat.
Aksi ini dilakukan tepat saat rencana pelantikan Ketua DPRD Kota Malang dilakukan.
Melindungi, mendesak dan menuntut kepada pihak-pihak yang harus bertanggung jawab.
Di bawah ini. Satu. Kepada DPR RI.
Untuk segera mencabut draft RUU KUHP.